Pur, saya atuh mau jemput Neng Rika.
Wih, siapa yang pamer? Saya cuma ngasih tahu.
Terus ngapain lo ngasih tau gue?
Gak apa-apa. Buat kamu, gue rela kok.
Ih, apaan sih?
Apalagi kalau udah dengar kata-kata.
Ih, apaan sih?
Ih, apaan sih?
Kalau lagi ngobrol, kenapa lihatnya kayak nafsu?
Besok-besok kalau ada perlu minta tolong Mas Udin aja.
Ih, apaan sih?
Jadi lagi pada bikin kolak nih.
Kolak pisang apa kolak ubi?
Ya, kalau gitu ntar gue bisa bawa pulang dong ke rumah.
Buat dijual, Be.
Gue balik lagi ya ke sini.
Buat nyobain kolak lo.
Kan Tati bilang tadi buat dijual, Be.
Lu kira gua kagak gablek duit?
Barangan aja lo kalau ngomong.
Kalau perlu gue borong semua nih kolak lo.
Ngapa? Mau ngajak ngabuburit ya?
Kalau puasa kagak boleh marah.
Mai, gitu aja diambil hati.
Yaudah, gue pamit dulu ya.
Bang, ada gas 3 kilo. Wah, udah habis.
Iya bang, tahu udah mau asar.
Iya, nyari dulu, ntar baru pulang.
Selamat datang di parkiran kami.
Assalamualaikum, selamat siang.
Ini lagi ngantar penumpang.
Neng Rika tunggu di sana ya.
Sangat mengantuk. Lo puasa? Saya puasa, Bos. Gua juga puasa.
Mau jemput Neng Rika.
Siapa yang pamer?
Saya cuma ngasih tahu.
Terus ngapain lo ngasih tau gue?
Kamu ngomong sendirian, cuy.
Puasanya batal loh.
Batalnya double, cuy.
Bos.
Mata saya perih, Bos.
Terima kasih, Bos.
terima kasih bos
Jualan siang-siang begini di bulan puasa, itu nggak ada yang beli.
Di bulan Ramadan yang suci.
Ini, kuatkanlah iman hambamu ini dari godaan syaitan yang terkutuk.
Setan yang ngadep gue lu.
Udah mau 4.30 nih, keburu telat bikin kolaknya.
Bentar, Mak. Bentar lagi juga Bang Ojak dateng.
Tuh kan bener apa yang Tati bilang.
Oh, seperti itu. Udah telat pakai bengong lagi.
Nggak tahu ya kalau gasnya ditungguin.